Kemajuan teknologi kecerdasan artifisial atau AI yang kita rasakan belakangan ini.
Ternyata terbukti sukses membantu berbagai aktivitas kehidupan.
Apalagi baru-baru ini masyarakat dibuat terpukau dengan kehadiran sejumlah contoh kecerdasan artifisial.
Yang tentu saja tanpa disadari menghadirkan kemudahan untuk melakukan berbagai hal.
Nah, oleh karena itu kita perlu tahu apa itu sebenarnya yang disebut kecerdasan artifisial atau artificial intelligence.
Dan sejumlah fungsinya dalam berbagai bidang, termasuk di dunia pendidikan.
Lalu bagaimana perkembangan teknologi kecerdasan artifisial dan sejauh mana potensi dan ancamannya?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Kecerdasan artificial atau artificial intelligence yang kerap dikenal dengan AI.
Adalah cabang ilmu komputer yang menggunakan kemampuan mesin untuk menyelesaikan tugas dan aktivitas.
Yang biasa dilakukan.
Manusia. AI mengumpulkan dan mengolah berbagai data yang diterimanya menjadi informasi berguna.
Agar dapat menyelesaikan tugas yang diberikan.
Teknologi AI telah menyebar ke berbagai bidang, mulai dari otomotif, bisnis, hiburan, pendidikan, bahkan kesehatan.
AI kerap kita gunakan dalam kehidupan sehari-hari seperti asisten virtual,
Navigasi GPS, media sosial, mobile banking, dan online shop.
Perkembangan AI yang sudah ada sejak 50 tahun lalu kini mengalami banyak kemajuan.
AI semakin pintar dan mampu membantu kehidupan manusia, bahkan memberikan jawaban yang lebih akurat atas suatu permasalahan.
Ordning på dina saker. 细粒度的立体的这种目标。
Ke depannya, AI akan terus berkembang dengan berbagai kemungkinan.
Yang dapat terjadi, bahkan yang tidak ada dalam bayangan manusia.
kepada pengguna ai apa yang terjadi
Banyak sekali contoh produk kecerdasan artifisial yang digunakan sehari-hari oleh kita semua.
Seperti misalnya asisten virtual yang marak digunakan pelajar, mobile banking, serta platform transportasi dan berbelanja online.
Nah, untuk membahas lebih mendalam mengenai kecerdasan artifisial atau artificial intelligence, di studio telah hadir.
Ketua Umum Korika, Kolaborasi Riset dan Inovasi Industri Kecerdasan Artifisial, Hamam Riza.
Pak Hamam, apa kabar?
Apa baik, baik sekali.
Mungkin kita kenal dulu ketika Pak Hamam itu di BPPT.
Sekarang sudah BRIN, nah ternyata ada kesibukan baru ya Pak Hamam.
Korika ini suatu wadah sekarang yang diketuai oleh.
Pak Hamam bisa cerita sedikit apa sih Korika itu dan kenapa dan apa relevansinya untuk sekarang ini?
Adanya kolaborasi seperti ini?
Ya, jadi memang pada saat kita bertemu ya dalam beberapa kesempatan sewaktu masih di BPPT.
Itu ada upaya kita membangun strategi nasional kecerdasan artifisial.
seratus tahun soalnya
Tahun Indonesia.
Dan Korika kemudian terbentuk ya.
Di dalam proses kita.
Mengimplementasikan strategi nasional kecerdasan artifisial ini sebagai sebuah orkestrator.
Quad helix kita sebutkan.
Ya, empat helix. Quad helix.
Tambah lima nanti harus ada.

Ya tentu, tentu. Ya.
Dan Kita berorientasi kepada upaya untuk bisa mengembangkan seluruh fokus area yang ada di dalam strategi nasional kecerdasan artifisial. Edukasi.
Karenanya namanya adalah kolaborasi riset dan inovasi industri kecerdasan artifisial.
Jadi semacam think tank khusus.
Sebagai think tank untuk AI.
Ini kapan di setupnya, Pak Hamam?
Siapa kira-kira sekarang anggotanya?
Di setupnya itu tepat pada Hari Kebangkitan Teknologi Nasional.
Agustus di tahun 2020.
Dan itu adalah waktu yang tepat.
Setahun setelah kita meluncurkan strategi nasional kecerdasan artifisial Indonesia 2045 itu.
Dan dalam perjalanannya.
Korika telah bisa.
Menghadirkan ya para entusias, para pengembang, baik dari sisi akademik.
Maupun dari startup, dari komunitas, dan dari lembaga-lembaga pemerintah yang memang berpikir bahwa AI ini memang akan menjadi future forward dari inovasi di berbagai bidang.
Bicarakan bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia.
Kalau dari segi anggota yang menjadi bagian dari Korika sekarang ada berapa?
Ini kan mencerminkan juga.
Ya, Korika telah memiliki hampir 3.000 ya individual members ya.
Serta berbagai korporasi ya yang memang menjadi juga senat daripada Korika.

Pemanfaatan dari AI yang muncul dari berbagai sektor.
Itu nanti akan dikawal oleh para corporate members dari Korika.
Iya, jadi kolaborasi ini memang sangat penting, apalagi kalau kita lihat nih sekarang.
Kita 10 tahun terakhir ini kan kita sudah istilahnya terbiasa dengan yang namanya digital gadgets.
Internet of Things dan kita semua pengguna, kita semua konsumen.
Tapi mungkin kita sendiri belum paham yang namanya tuh AI, kecerdasan.

nah ini kan juga semacam edukasi bagi kita nah ini kan juga semacam edukasi bagi kita

Orang-orang yang menggunakan tapi bukan data scientist atau orang yang paham teknologi itu.
Sebenarnya apa sih definisi dari kecerdasan artifisial?
Kita paham ya kecerdasan kan biasanya manusia itu cerdas.
Tapi kecerdasan artifisial dan contoh contoh penggunaannya dan produk produknya yang saat ini sebenarnya sudah kita miliki.
Dan kita gunakan dalam kehidupan kita sehari hari.
Ya, kita mungkin bisa mulai dari.

Yang secara alami itu dimiliki.
Oleh manusia. Jadi that's the real intelligence.
jadi itu adalah kecerdasan yang sebenarnya kita miliki
Nah, kecerdasan artifisial ataupun artificial intelligence, kita singkat AI saja.
AI ini merupakan sebuah upaya ya untuk membangun intelijensi dari mesin.

Tentu saja komputer gitu ya.
Untuk bisa melakukan dan berpikir seperti manusia.
Melakukan dan berpikir seperti manusia.
Dan dalam tentu itu.
Tapi yang melakukannya adalah komputer.
dan dalam tentu itu
tapi yang melakukannya adalah komputer
adalah mesin ya
AI itu berkembang sudah cukup lama.
dari sejak tahun seribu sembilan ratus lima puluh enam mungkin pertama kali istilah ai itu dikeluarkan oleh john mccarthy pada saat itu
dari sejak tahun seribu sembilan ratus lima puluh enam mungkin pertama kali istilah ai itu dikeluarkan oleh john mccarthy pada saat itu

Gitu.
Dan kemudian dia berkembang.
Saya sendiri mengalami sebuah proses itu sendiri.
Bagaimana AI yang sejak awal dikembangkan berbasis pada knowledge base kita sebutnya itu.
Bahwa setiap rule, aturan, seperti kita berbahasa ini harus kita ajarkan ke komputer.
Kita masukkan dalam bentuk program.
kita masukkan dalam bentuk program ke komputer

Jadi bagaimana komputer bekerja itu tergantung dengan program atau data.

Dengan dalam perkembangannya ini.
Dalam perkembangannya kemudian AI ini setelah mengalami beberapa kali winter gitu ya, musim dingin terhadap winter.
Dengan metode yang baru yang disebut dengan penggunaan connectionist model ataupun neural network.
itu kemudian bisa menghasilkan algoritma yang berbeda

Itu kemudian bisa menghasilkan algoritma.
Sehingga mesin komputer itu bisa.

Dengan data yang kita berikan.
Inilah yang disebut dengan machine learning, pembelajaran mesin.
Nah, perkembangan dari pembelajaran mesin inilah yang saya kira menyebabkan AI itu sekarang itu menjadi hal yang sangat cepat.

Luar biasa. Dan ini mungkin yang terakhir produk yang paling yang baru, hanya baru mungkin sebelum satu tahun ya, itu yang namanya Chat GPT.
Jadi seolah olah itu kita bisa berkomunikasi dengan komputer dengan segala macam pertanyaan, bisa mendapatkan jawaban yang luar biasa.
Ya nggak tahu kalau benar atau tidak, tapi luar biasa bagusnya gitu.
Pak Hamam, ini menarik sekali, tapi nanti dari segi contoh-contoh produknya dan mungkin apa penggunaannya, kita istirahat sebentar.
Tapi tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani oleh Ketua Umum Korika Hamam Riza.
Korika adalah kolaborasi riset dan inovasi industri kecerdasan artifisial.
Dan kita melihat bahwa AI atau kecerdasan artifisial ini merupakan suatu bagian yang terkini ya dari perkembangan teknologi digital yang selama ini sudah cukup lama kita istilahnya alami ya, kita miliki.
Dari komputer dan kemudian setelah itu ada internet.
Dan kemudian ada macam macam lah social media.
Dan sekarang ada hal-hal yang berkaitan dengan kehidupan kita sehari-hari seperti belanja online, banking online, dan semua yang sifatnya online, ya, digital.
Mungkin dari segi penggunaannya yang saat ini kita miliki, bentuk bentuk produknya, dan kira kira apa apa saja manfaat dan benefitnya yang AI ini sudah kita rasakan.
Ya, AI itu akan.
Masuk ke dalam berbagai segi kehidupan kita.
Seperti tadi Desi sudah sampaikan, kita akan melihat AI itu ada di bidang kesehatan, akan melihat AI itu di bidang transportasi.
Pendidikan, di dalam manajemen, dan di dalam kita mengembangkan misalnya smart cities.
Ini semua akan.
Berdampak ya dengan pemanfaatan dari AI use cases.
Jadi kasus-kasus di mana AI itu memiliki peran yang besar gitu ya di dalam meningkatkan produktivitas, kreativitas, serta memberikan percepatan di dalam pencapaian-pencapaian target ataupun kegiatan kita.
Dan mungkin bisa lebih akurat juga, Pak Mam, misalnya dalam.
Apalagi yang repetitif gitu, yang pekerjaan yang sebenarnya bisa kita replikasi gitu.
Ya, jadi kita melihat bahwa AI ini akan menjadi virtual assistant dari banyak pelaku pekerja begitu ya.
Sehingga dia bisa memberikan sebuah output yang akurat dan meningkatkan kualitas dari hasil pekerjaan manusia.
Dan inilah yang saya kira menjadi sebuah pertanyaan bagi kita semua sekarang ini.
Apakah akan terjadi AI menggantikan pekerjaan manusia?
Yang menurut saya itu bukan menggantikan ya, tetapi lebih kepada membantu manusia melakukan pekerjaannya.
Jadi semacam tool yang membuat kita jauh lebih efisien.
ada yang menurut anda
Ada yang mengatakan bahwa dulu kita kalau menghitung kan wah harus kita paham cara berhitung.
Tapi dengan menggunakan kalkulator kan tidak terlalu sulit untuk menghitung dalam jumlah yang besar.
AI ini jadi manfaat yang paling, kita bicara manfaat dulu ya, karena kenapa kita ciptakan ini kan pasti untuk memudahkan kehidupan kita.
Taruhlah dalam masalah kesehatan.
Apa yang kita bisa dapatkan manfaatnya?
Kalau kita menggunakan.
AI untuk membantu misalnya para dokter untuk melakukan diagnosa atau melakukan.
Tenaga kesehatan begitu ya.
Ya, seperti yang tadi saya sampaikan, AI adalah tools, ya, perangkat yang bisa mengaugmentasi kemampuan manusia.
Sehingga kemudian apa yang dikerjakan oleh manusia itu lebih berkualitas, terlepas dari.
Mungkin bisa.
Sebagian menghilangkan human error yang sering terjadi.
Apalagi kalau manusia kan bisa capek.
Mereka jam kerjanya juga.
Jadi kalau misalnya di bidang kesehatan ini, AI itu akan membantu pekerjaan dari dokter.
Ataupun tenaga kesehatan. Ya.
Katakanlah kita ambil contoh radiolog ya.
Radiolog yang sebenarnya melakukan analisa itu dari citra.
Dari medical imaging ya.
Misalnya hasil ronsen, X-ray, atau dari CT scan gitu.
Nah, AI bisa membantu seorang radiolog untuk menganalisis ya dari citra tersebut dengan lebih cepat dan lebih akurat.
Sehingga kemudian dokternya akan merasa terbantukan untuk memberikan diagnosis.
Dengan cepat, tepat, akurat.
Dan dokternya bisa mungkin fokus ke hal yang lain.
Tentunya sebagai dalam konteks komunikasi dengan pasiennya gitu ya.
Itu bisa menyampaikannya dengan lebih lugas, dengan lebih cerdas mungkin ya.
Di dalam penyampaian penyampaian.
Karena memang itu belum dimiliki kemampuan itu oleh AI itu sendiri.
Jadi AI kalau kita ini kan film-film science fiction itu kan selalu ini.
Robot akan menggantikan.
Karena mereka jauh lebih cepat, lebih cerdas mereka.
Karena komputer bisa berkomunikasi satu sama lain dengan begitu cepat.
Jangan-jangan justru kita yang digantikan.
Itu.
Nah, ini kan.
Itu adalah ekstrim ya.
Kalau kita bicara mengenai potensi dari yang negatifnya yang harus diwaspadai.
Dengan adanya AI ini yang merambah ke seluruh.
Dari kehidupan kita.
Ya, sekarang ini kalau kita melihat apa resiko kita menggunakan sebuah generative AI seperti ChatGPT ya.
Di dalam dia memberikan respon terhadap apa yang kita tanyakan begitu ya.
Nah, ada yang disebut dengan halusinasi gitu ya.
Bahwa dia berhalusinasi sehingga jawaban yang diberikan juga salah.
Jadi bukannya tidak mungkin AI itu memberikan jawaban yang salah.
Tergantung dengan data yang.
Dengan data set yang diberikan pada saat sebuah mesin AI itu dilatih ya.
Untuk menjawab ataupun untuk memberikan sebuah respon terhadap apa yang kita inginkan.
Kecuali AI-nya sendiri nanti bisa belajar dari kesalahannya.
Dan kemudian juga menjadi salah satu yang harus kita perhatikan bahwa apakah dia adalah AI yang responsible.
Explainable AI artinya AI yang memang bisa dijelaskan kenapa dia memberikan sebuah jawaban gitu.
Tanpa kita mengerti dari mana data data yang diperoleh untuk memberikan jawaban tersebut.
Nah, ini tentu juga memerlukan kehati-hatian ya.
Dan beberapa hal lain juga terkait dengan fungsinya ya.
Di dalam pendidikan dikhawatirkan bahwa dengan adanya ChatGPT ini.
Bisa mengejarkan PR dalam 3 menit.
Atau dan lain-lain.
Itu kan tentunya menjadi concern daripada dunia pendidikan kita.
Tetapi kalau kita baca ya lebih lanjut.
Pendidikan itu akan sangat menguat ya.
Kemampuan untuk memiliki personalized.
dan juga untuk memiliki kebijakan
Sehingga setiap siswa itu bisa mempertajam kompetensinya.
Atau memiliki pengetahuan yang lebih luas dengan dibantu oleh AI.
Kalau dari segi pekerjaan.
Nah, ini saya sudah lihat misalnya ada AI yang di China misalnya.
Dia menggantikan presenter pembawa berita misalnya.
Jadi kira-kira yang paling gampang ya.
Pekerjaan ataupun task yang bisa digantikan oleh AI sekarang ini apa apa saja, Pak Hamam?
Ya, itu mungkin agak sulit kita menjawabnya ya saat ini ya.
Karena tahapan AI saat ini itu belum sampai kepada artificial general intelligence.
Artinya dia sudah memiliki kemampuan persis seperti
Tapi untuk sebuah pekerjaan tertentu.
Ya, tentu saja AI itu bisa dilatih untuk melaksanakan jenis pekerjaan yang tertentu.
Misalnya akuntan gitu harus menganalisa data.
Ini bisa digantikan.
Bisa dibantu dan digantikan oleh AI sekalipun ya.
Bila memang pekerjaan itu sudah merupakan pekerjaan yang memiliki data set yang lengkap.
Pengetahuan, basis pengetahuannya yang lengkap.
Sehingga kemudian kita juga bisa mengajari sebuah

Yang jelas misalnya di industri itu semua bisa digantikan oleh AI.
Apalagi yang basisnya itu ada instruksi seperti manufacturing misalnya.
Jadi saya pernah membaca satu report gitu ya.
Ya. Tapi apa itunya juga menjadi Upskilling.
Jadi memang begitu.
Kita tidak bicara tentang job displacement.
Tapi bagaimana kita me-create job baru gitu ya.
Dengan kemampuan reskilling maupun upskilling.
Harusnya ada job creation yang baru dan pekerjaan pekerjaan dari segi kualitas harusnya lebih menarik.
Kalau kita di sekolah bukan hanya menghafal terus apa tuh hitung hitungan dan.
Multiple ini, multiple choice, A, B, C dan lain sebagainya.
Tapi justru harus ditantang lebih kreatif.
Kita akan istirahat sebentar, Pak Hamam.
Tapi tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan kembali sesaat lagi.
Masih bersama Insight with Desi Anwar, di studio ada Ketua Umum Korika Hamam Riza.
Kecerdasan artifisial sejauh ini yang kita harapkan tentu saja hal-hal yang sifatnya positif ya.
Mungkin bukan ancaman, tapi kekhawatiran karena AI ini, dan ini sudah berlaku di berbagai macam industri tadi.
Ini di Indonesia ini, kita bicara sekarang tentang Indonesia.
Yang jumlah penduduknya sangat besar.
Dan juga tingkat pendidikannya masih banyak yang harus diperbaiki.
Dan jumlah pengangguran yang lebih tinggi.
Ini kira-kira bagaimana ya?
Itu yang pertama.
Dan kedua penggunaannya juga.
Kalau saya lihat ini kalau sudah masuk ke ranah yang digital itu kan masalah, ada masalah privacy.
Jadi kita identitas kita juga sudah bukan kita yang miliki.
Belum lagi penggunaan yang tidak etis tadi.
Saja digunakan untuk menipu dan lain sebagainya.
Di Indonesia bagaimana Pak Hamam?
Apakah yang menjadi concern terhadap perkembangan?
Ancaman itu pasti ada ya dengan adanya AI ini.
Tetapi itu kembali kepada bagaimana strategi kita untuk bisa tumbuh bersama AI ini. Ya.
Karena saya kira AI itu akan menjadi salah satu pengungkit.
yang besar ya bagi ekonomi digitalnya Indonesia.
Kalau kita berbicara tentang Indonesia 2045.
Di mana kita menjadi negara nomor 5.
Terbesar di dunia dari sisi ekonomi.
Tentunya ekonomi digital itu akan sangat menjadi faktor.
Kita lihat selama COVID ini.
Saja penggunaan dan ketergantungan kita terhadap teknologi itu luar biasa meningkat ya.
Tentunya dengan jumlah tenaga kerja.
Apalagi kalau kita bicara tentang bonus demografi ya.
Yang akan kita nikmati ini sampai 2030.
Tentunya tenaga kerja kita yang produktif ini harus mampu beradaptasi dengan peluang-peluang yang diciptakan dengan kebaruan dari teknologi. Dan kita.
Tapi kita tidak bisa hindari.
Oleh karenanya harus ada strategi.
Bagaimana digital literacy dan kemudian digital talentnya kita.
Itu juga bisa tumbuh signifikan.
Untuk mengisi ceruk dari digital economy kita ini.
Jadi walaupun kita ini Indonesia memang memiliki.
Banyak jenis pekerjaan ya.
Yang tentu saja tidak ingin kita.
Jadikan pekerjaan yang hilang gitu ya.
Tetapi bagaimana membuat pekerjaan-pekerjaan yang mungkin akan tersisihkan dengan adanya AI ini.
Menjadi peluang baru untuk mentransformasikan pekerja pekerja kita itu untuk bisa mengisi peluang kerja yang baru.
Nah, dari Korika sendiri sebagai perancang.
Strategi nasional ini apa kira kira prioritas yang harus dilakukan sekarang?
Dan siapa yang harus menjadi leader dalam hal ini?
Ya, kita di Korika sebagai sebuah platform.
Orkestrasi yang berusaha menghubungkan seluruh stakeholder yang ada dalam pengembangan AI.
Kita ingin fokus pada empat hal supaya benar-benar AI itu bisa tumbuh dengan.
Kuat dan memberikan kontribusi yang maksimal di dalam pencapaian tujuan Indonesia 2045 itu.
Ada yang terkait dengan regulasi.
Kita harus bisa membangun regulasi dan kebijakan termasuk ethical AI.
Ya, sebagai guardrails.
Koridor yang mana setiap produk AI yang kita hasilkan itu tentunya harus memiliki lisensi.
Jadi regulasi ini penting.
Tapi apakah regulasi ini berdasarkan suatu negara atau secara global, mengingat teknologi ini kan bukan kita yang miliki juga.
Ini merupakan teknologi yang dikembangkan oleh para ahli ahli ya kebanyakan di dunia seperti Amerika Serikat maupun Eropa.
Regulasi global tentu mungkin diperlukan, seperti juga teknologi-teknologi lain yang.
Memiliki pengaruh yang sangat besar kepada kemanusiaan ya misalnya.
Sampai di Senate hearingnya Sam Altman dengan Kongres itu juga sempat ditanyakan apakah harus ada semacam badan internasional yang menjaga ya guardrails daripada AI ini.
Dan secara lokal, secara negara, kita pun juga tentunya harus bisa memiliki ya regulasi yang mumpuni.
Katakan saja di dalam kita menjalankan sistem AI itu di dalam negara kita yang memiliki ideologinya Pancasila ya.
Jadi ada perbincangan ini sekarang ya.
Meskipun ada rekomendasi dari UNESCO yang disetujui oleh 193 negara.
Tentunya kita harus bisa menyelaraskannya.
Dengan nilai-nilai yang ada.
dengan nilai nilai kehidupannya kita
Kita sendiri harus mampu mengembangkan AI versi Indonesia.
Dengan data yang memang didapatkan dari.
Dapat dari Indonesia.
Sebagai salah satu sumber daya alam kita.
Karena kepintaran dari AI ini tergantung dengan data yang kita berikan kepada mesin learning tersebut.
Itu tadi satu regulasi.
Satu regulasi.
Yang kedua adalah kemampuan kita untuk mengorganisir data.
Dan juga mengembangkan infrastruktur.
Karena untuk mengembangkan AI ini kita memerlukan infrastruktur supercomputing ya.
Di dalam kita mengembangkan model-model, khususnya misalnya kita mengembangkan model yang berbahasa Indonesia.
ChatGPT-nya juga nanti dalam bahasa Indonesia.
Kemudian yang ketiga adalah pengembangan talenta.
Harus lebih banyak lagi data scientist dan para programmer.
Dan inilah yang diupayakan oleh Korika sebagai orkestrator di dalam mengembangkan AI ecosystem saya sebutkan ini.
Nah, untuk talenta talenta ini kita kan tentunya perlu menyampaikan kepada sumber daya manusia itu.
Ketersediaan data, ketersediaan komputasi sehingga mereka bisa mengembangkan kompetensi mereka.
Memahami perkembangan algoritma algoritma yang dipakai di dalam AI itu sendiri.
Sampai kepada menghasilkan ciptaan ciptaan karya sendiri gitu ya.
Yang memang sesuai dengan kebutuhannya.
Katakanlah untuk sektor kesehatan ya kita harus mengembangkan AI scientist, data scientist untuk bidang kesehatan.
Untuk bidang pertanian, kita akan juga perlu membangun talenta-talenta AI untuk bidang pertanian.
Oke, dan terakhir Pak Ahmad.
Dan yang terakhir saya kira kita Korika harus memberikan nilai kepada komunitas.
Tentunya komunitas ini yang nanti akan nurturing dari AI ecosystem itu sendiri.
Dan itulah yang menjadi saya kira visi dan misi kami di Korika ini untuk bisa menghela keseluruhan inovasi AI untuk negara kita.
Yang jelas AI, kecerdasan artifisial sudah ada di kita dalam kehidupan sehari-hari. Sekarang saja kita bicara dengan Google, dengan Alexa, dengan Halo Siri untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan.
Dan mereka semua memahami kita lewat algoritma.
Nah, mungkin singkat saja ke depan ini sesuatu yang perlu kita sambut dengan optimisme.
Sam Altman dan Elon Musk yang justru para pakar-pakar high iptek ini dan teknologi ini mengatakan.
AI apalagi kalau sudah menjadi AGI, sudah seperti manusia, ini sesuatu yang harus kita waspadai.
Kalau saya sebagai orang yang bergelut di dalam teknologi, kita harus meng-embrace AI ini.
Tentunya seluruh potensi yang bisa kita dapatkan dari AI ini kita perlu olah ya, sehingga kemudian kita tumbuh dengan.
Untuk AI, untuk semua teknologi, karena seperti juga internet, dia bisa adalah pisau.
Dua yang bisa dapat digunakan untuk.
Memberikan hal-hal yang buruk ya. Tergantung siapa yang Tergantung ya. Nah, oleh karenanya saya tetap berpikir.
Positif bahwa AI ini bisa membawa kita di dalam perjalanan transformatif gitu menuju kepada visi.
Indonesia yang maju 2045. Baik, gitu. Terima kasih banyak Pak Hamam, ini sangat mencerahkan dan ini sebenarnya.
Exciting ya, karena ini semua orang sekarang membicarakan mengenai AI. Jadi mau tidak mau.
Kita bukan saja harus paham, tapi kita harus tahu bahwa ini adalah salah satu alat yang bisa kita.
Gunakan, tapi jangan sampai kita yang dipergunakan, diperalat oleh alat kita sendiri. Pak Hamam, terima kasih.
Banyak dan juga kita harapkan Korika bisa memberikan masukan masukan yang sangat baik.
Dan positif kepada pemerintah dalam mengatur semua ini dan juga.
Menjadi leader ya bagi kita semua untuk memahami lebih lanjut, lebih dalam lagi mengenai artificial.
Intelligence. Ya, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar. Kami akan segera kembali dengan.
Seorang narasumber lainnya, seorang anak muda Indonesia yang berprestasi dan menggeluti.
Teknologi AI kali ini dalam bidang pendidikan. Tetaplah bersama kami.
Kehadiran teknologi kecerdasan artifisial dengan fitur, fungsi, dan tampilan yang baru.
Semakin berdampak pada banyak aspek kehidupan manusia, tidak terkecuali dalam dunia pendidikan.
AI atau kecerdasan artifisial mulai mengambil peran dalam kegiatan pembelajaran di sekolah maupun perguruan.
Tinggi. Nah, hal ini tentu memberikan implikasi secara eksplisit terhadap kehidupan kerja manusia di masa.
Depan. Untuk membahas arti pentingnya kecerdasan artifisial di dunia pendidikan, saya sudah
Ditemani oleh seorang tamu istimewa, anak muda asal Indonesia yang diundang berpidato dalam
ECOSOC Partnership Forum di markas PBB di New York, Amerika Serikat pada tanggal 31 Januari lalu.
Dialah Miklos Sunario. Ya, Miklos bersama timnya dari Social Enterprise.
EduBeyond berhasil memenangi lomba di bidang educational technology yang diikuti oleh
Startup dari 85 negara. Congratulations, Miklos, selamat ya. Dan Miklos ini sudah lama tinggal di
Started out as a non-profit organization because, as younger individuals, we were, I guess, until now still, quite naive and had these ideologies that were a bit idealistic.
I suppose. So we started as a nonprofit organization, and we worked in 10 countries doing kind of normal things, like normal, like tutoring, like special tutoring, as well as
Specialized workshops with themes like AI or just like simple like digitization. And during

pendidikan secara umum meskipun saya memiliki pendapatan indonesia yang lebih besar karena dari sepuluh negara yang saya terlibat dengan indonesia adalah yang paling banyak
karena kami memiliki pemahaman pendidikan secara khusus dari dua sisi
One I was involved with was most.
Was of course Indonesia. So yeah, because we had this special understanding of education from two lenses.
hey saya pikir tidak ada yang menjawab kebutuhan ini dalam pendidikan tapi kami memiliki kemampuan teknis untuk melakukannya
Education, but we have.
The technical capacity to do so. So why not? That's why me and my co-founders began EduBeyond as what it
Today. AI.

Today that can be improved by using AI? So I think there are
Three problems in total. And
ada tiga masalah di pendidikan yang tidak dihadapi dengan berbeda
First problem is that education is often boring. Like, I mean, I
Said, as a student, it can be a bit dull at times.
And it's not targeted towards student interest.
So we cultivated AI tools that personalizes.
sehingga setiap pelajar dapat belajar apa yang mereka inginkan dan bagaimana mereka inginkannya
Also, this personalization is also customized for their abilities.
So that's the first problem that we're solving.
So you already have a product.
We already have a product.
Okay, and you can download this and.

Being used? It's being used in targeted user, like for example, like beta tests in mostly the United States and Canada.
tapi pada musim ini sebenarnya saat saya menjanjikan dan menjalankan di indonesia
So if there are institutions out there looking for the future of education, here I am. No, it's great.
So what can this app do, for example, to
Are we talking about the
Kindergarten until high school or
Just everything.
Like. Tell us a little bit more about this.
Alright, sure. So there.
There are three main applications of AI within our platform.

Say, Ibu Desi, you might be learning calculus, and you're very good at calculus.
ai kami akan mengakui kemampuan anda dan membiarkan anda belajar lebih cepat dan lebih dalam dengan pertanyaan yang lebih sulit
Content.
On the other hand, say you are struggling with statistics.
Our AI will once again recognize that you're struggling with statistics and give you a lot more feedback.
A lot more support, easier questions, and even teacher interaction.
That's the first.
aplikasi kedua adalah ai kami mengerti keinginan pengguna
And is able to communicate with it in words that like.
Communicate complex topics in words that you understand. So we
We trained a specialized chatbot.
telah dilatih pada setiap kurikulum yang kami terima
Receive to package difficult topics like artificial.
Intelligence, which I think today everyone's thinking.

Difficult. But we can teach artificial intelligence in terms of
Simple things like soccer or badminton.
karena itu yang perlu untuk generasi muda seperti kami
Everything that I told you, everything that the
Knows about a student from their
Strengths, weaknesses, and interests in each topic.
We package it to the teacher as education's most powerful analytical tool. Oke.
So if a school uses it, of

Someone doesn't have a ChatGPT.
And the
You said, write an essay on why the Roman Empire fell or.
What's the history of Indonesia?
You can just ask a question to ChatGPT.

In terms of integrating it with the whole educational aspect of it. So.
This.
There's no accusation.
Of cheating, there's no accusation.
Of being lazy, not thinking for yourself, and all.
So just basically, getting the full benefit of the.
Educational process as opposed.
To making shortcuts.
dan membuat orang lain melakukan kerja sekolah anda
Homework. I understand.
Ibu Desi. That's a very

Done actually is our AI features aren't our
Only features. We've packaged all of this.
A one-stop solution learning management system.
Well. So anything a common learning management system.
Communication. We have it all.
On one single platform.
Basically everything the teacher needs to communicate with the students and just.
Like all those mechanisms you're talking about for.
Students to submit things fairly and do things.
As teachers would, I guess, want them to. We have all of.
That. And I suppose on the chat.
Bot side of things. There.
There is a special way we've trained the chatbot.
And it's in such a way that it won't allow the students.
Actually cheat of our chatbot.
Because it would be quite the problem, right?
Like, hey, we have this feature, and
Students can use it, but it'll tell you.

itu bukan apa yang kita lakukan
itu bukan belajar juga
Exactly. What our chatbot does is it maximizes critical.
Thinking. Like it always asks.
Students again, like what they
And based on what the user knows, gives it just the
The right amount of pushes that they can kind of fill.
Out the rest of the puzzle themselves.
itu terasa seperti hal yang sangat bergantung
So how many students are actually, or teachers or schools are
At the moment currently accessing?
Not too many, to be honest. Like it's just like I
Said in the beta test.
Phase in the United States and Canada.
So I think right now we have four schools under us with about
dengan sekitar delapan ratus orang
Maybe certain average.
800. So that's like 3,000-ish students. So that's the current.
Well, I mean, it's still at
Stage? I mean, you're still young.
We're still learning about AI.
So let's take a little break ya.
Kita istirahat sebentar.
Jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani bersama co-founder EduBeyond, Miklos Sunario.
Seorang anak muda yang berusia 19 tahun.
Yang saat ini masih tinggal di Kanada.
Dan ini udah kelas berapa di Kanada?
Have you finished?
High school yet? I finished high school.
High school? Sekarang semester 4. Semester.
Miklos, amazing work.
You do, and I'm equally proud of you.
You're an Indonesian.
And I think this is a good example.
Of where talent such as yourself, we really.
Should maximize it here in Indonesia.

Help we get, especially from young people such as
Yourself in order to fix our education system?
I think will be the better. But do you
Do you know about the problems of education?
Not just in general.
Particularly in Indonesia.
Given it's such a huge country with
Gaps in educational quality and.
Just the sheer challenge, not.
Just in terms of the curriculum.
Itself, but the qualities of.
Teachers? What do you see as the
Problems that can be fixed by some of your ideas?
I think one of the biggest issues in Indonesia.
Is lack of focus.
I think oftentimes when we think of education.
We think that the solution
berasal dari penduduk
Students, right? Like giving.
Students better access to this or giving students.
Perhaps like a bit more resources.
Here. And all of that is fair. And I think that's a very
Addressable, a very well addressed problem, like by a lot of other companies. Like.
A lot of my contemporaries, really.
The problem comes in the fact that teachers.
Often feel neglected.
The education technology like market.

Divide.

If we make tools that are more specific.
To allowing teachers to.
Flourish. And actually, this is.
My whole motto, like EduBeyond's motto.
Humanizing education.
Through AI, which I think Humanizing.
Education through AR, okay. And it's a bit of an oxymoron.
Because when you talk about AI,
The whole thing is artificial, it's not human.
tetapi apa yang kita lakukan di edubeyond
saya pikir itu berbeda dengan semua orang lain
fokus kami bukan untuk mengganti guru
Teachers, but to super.
Charge them. And how we do that.
Is providing a suite of
Tools that allows teachers to do what they do best, the human.
Element of education.
dan itu seperti berinterfasi dengan para pelajar
So we've designed tools that allows teachers.
To kind of focus.
On that. For example, we have AI content.
System as well as an AI.
kedua fitur ini membuat apa saja dari ujian dan keterampilan
Homeworks. Like for
Teachers with a click of a button. And so you've got
You've already got these tools. Yes, Are they ready to? They're
ya saya sudah siap
Point. Oke, now you're in Canada.
Should you be doing it here? I totally should, and I would. I totally.

Basically improve the help.
Improve the educational system in Indonesia?
Absolutely. I think if anything.
It's actually my priority to like.
There's only one reason I think.
saya telah melakukannya di amerika serikat dan di kanada
And that's because I've had a lot more access.
When it comes to some people supporting me. So they're very
Supportive. Yes, they're
Very supportive. I think.
Example, has supported me quite a bit. Some
beberapa pasok dari pemerintah kanada
As well as a lot of corporations.
Including Samsung and MIT.
As well as local universities like U of T, UBC,
And even UC Berkeley.
They have more than enough.
Fair share of.
Know, tech expert. You need to do this for Indonesia.
You planning to come back to Indonesia?
Yes, I totally am.
To make sure that young people like
Commitments with
Made tools to entice you to come back to Indonesia?
There's just two sectors.
pertama sektor pribadi
Me in really. Firstly is the private sector. I

For institutions out there in Indonesia.
Like I said, the
Transforming their education system, then I want them to know that.
We're here and we're ready to help.
Nine.
Years old.
How many of you are there in
ada di tim anda
Well, I have two co-founders.
And I have about
sekitar tujuh teknologi teknologi
And a couple people working in marketing.
serta di bidang pendidikan
Indonesians or
saya memiliki beberapa orang
Indonesians.
oke apa tentang
hal hal seperti itu
What about things like to entice
Would you need in order
To facilitate you setting.
Education industry.
Ministry of Education, even. Exactly. Because we need a lot of help.
Ideas and creativity?
That's precisely it, I think.
Aside of the private.
Sector, there's of course the much bigger.
And I think much more personal.
To me, the public.
My end. I've actually.
Would love to work with the Ministry of Education.
Closely. But I think they've
saya berusia sembilan belas tahun
Matter of them.
Thinking I'm not prepared or.
I'm not really worth.
Their time or effort.
I haven't received.
That investment of time.
pengembangan waktu yang
Elsewhere. So I think that's the other.
Facet. It's
Knowing about me.
I do, what I can do for my country.
And I'm sure if we
You in a
Skills in order to create something.
sesuatu seperti ini
To Pak Hamam.
You know, we have a target.
Of 2045 you want to be.
Your country as.
Where a lot of.
ini adalah sesuatu yang
Speech here in Indonesia, he said that the calculator.
Teachers.
yang kita tahu
Is the end of mathematics.
The same thing will happen with AI.
With AI will do things that we can't.
Maybe new approaches to.
pelajar mungkin akan
masalah dunia dengan ai
As an education institution,
kita hanya perlu
That new standard might
But I actually have an alternative.
Answer as to how AI.
masalah yang tidak diadakan
Relevant it is what we're learning.
Year, 3 million.
Young Indonesians.
And they go straight into the
Of the problem is because.
karena apa yang kita pelajari
Right? Like, but like education systems now.

With one click of a
On a whim, you can modernize your education.
untuk bergantung dengan waktu
That's the most important.
Unaddressed problem education that we solve.
yang kita lakukan
Penting.
The same test.
They grade you.
For the same thing.
untuk hal yang sama

bagaimana anda melihat diri anda
19 now, how do
You see yourself? Where

Be 10 years from now?
I think the best answer would
Be where I could make the most.
Mean, I won't hide it.
Like, what I'm trying to do isn't.
To make the most.
Money.
To fulfill my vision of.
AI. So where I
Change education the most.
Hopefully Indonesia.
But really.
That may be, that's where you'll find me.
Great pleasure talking to you. Nice.
Indonesia 2045 and.
Be here. You should make sure.
That you are.
Indonesia. Thank you very much.
Thank you so much, Ibu.
terima kasih banyak
Jangan lama-lama di luar negerinya.
Nanti balik lah.
Anda juga dapat.
Menyaksikan tayangan ini.
Dan di YouTube.